Amil Zakat bersama Baznas diwakili oleh Sekretaris CT Arsa Foundation Titin Rosmasari.
Penanda tanganan fakta integritas ini merupakan wujud dan komitmen CT Arsa Foundation.
Untuk mentaati ketentuan tata kelola perzakatan yang ditetapkan Baznas.
Dalam upaya menuntaskan kemiskinan dan mensejahterakan umat.
Setelah memenuhi syarat rukun menjadi calon LAZ,
CT Arsa Foundation menerima surat rekomendasi izin pembentukan LAS skala nasional.
Yang kemudian akan diajukan ke Kementerian Agama untuk disahkan.
Tentu kami berbahagia sekali, artinya cita-cita dan tujuan dari CT Arsa.
Untuk memutus rantai kemiskinan lewat pendidikan dan kegiatan sosial ini.
Bisa semakin kita perluas dan kita perkuat.
Sementara itu, Direktur LAZ CT Arsa Foundation Muhammad Wahib menyampaikan.
Las CT Arsa Foundation memiliki keunggulan semua pengelolaan.
Manajemen dan operasional dibiayai korporasi.
Sehingga dana yang diterima akan sepenuhnya.
Berikan pada yang berhak.
Siapa pun yang berinfak, bersedekah, dan berzakat kepada La Siti Arsa.
Ke depan adalah masuk 100%, keluar 100%.
Kita distribusikan kepada mustahiknya.
Usai menyerahkan surat rekomendasi pembentukan LAS skala nasional kepada CT Arsa Foundation,
Pimpinan Baznas Bidang Koordinasi Zakat Nasional Ahmad Sudrajat menyampaikan.
Pentingnya penandatanganan fakta integritas sebagai wujud niat suci membantu sesama.
Perlu ada penguatan untuk kembali bahwa.
Kita memiliki niat yang suci, yang baik, mari kita jaga itu.
Dan tentunya fakta integritas ini merupakan bagian untuk menerjemahkan bahwa kita melakukan 3A.
Yaitu aman syar'i, aman regulasi, dan aman NKRI.
CT Arsa Foundation merupakan yayasan nirlaba yang telah berdiri sejak 2005.
Dan berkomitmen mewujudkan misinya untuk memutus rantai kemiskinan.
Melalui pendidikan yang berkualitas, kesehatan yang optimal, serta pemberdayaan masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan Arswendo nggak dipecat, malah dikasih mobil.
Itu dia.
Dia bilang lihat hari itu, rupanya kayak begitu, masa kau tega? Gitu.
Makanya saya nggak tega kalau nggak nanya Mas Hari dan Mas Eros, tapi harus break dulu.
Kami akan segera kembali dengan cerita-ceritanya usai.
Gitu kan?
Ya kalau tadi apa namanya Kang Sobari bilang nggak, Arswendo nggak tega sama Hari, saya juga nggak tega sama Mas Hari.
Karena saya tega, nggak tega, tapi saya mau ke Mas Eros dulu.
Mas Eros, gimana cara Eros Djarot tadi visinya bagus sekali, tapi Anda begitu meng-highlight soal.
Siapa yang nulis tadi?
Katanya beliau. Percaya?
Gimana seorang Eros Jarot mengenang seorang Arswendo?
Ya, sebetulnya gini ya.
Kepergian Arswendo itu ada berapa degree ya persen itu mengeringkan Indonesia.
Orang kayak dia ini udah langka ya.
Yang ada kan ketegangan kalau kita lihat TV itu ya, kayaknya semuanya tuh kering tandus.
Tapi begitu kita ketemu sama seorang kayak Arswendo tuh, ketawanya, selengeannya gitu ya, itulah sebetulnya Meriah.
Wajah Indonesia itu yang aslinya yang seperti itu.
Nah, yang pura-pura itu yang
Ikut-ikut di TV, sering ikut-ikut apa itu.
Dialog itu ya, udah nggak bermutu, jelek gitu ya.
Nah, Arswendo itu apa adanya.
Dan dia menurut saya ya, contohnya gini lah.
Dia bukan seorang politisi, ya, tapi visi politiknya dalam kehidupan dia sangat bagus.
Karena dia menempatkan kemanusiaan di sentral permasalahan tinjauan kehidupan dia ya dalam melihat Indonesia.
Jadi kalau dibilang tadi melihat apa?
Window ya, kita seolah olah melihat Indonesia, memang dia tuh representatif daripada keberadaan Indonesia yang sesungguhnya.
Di mana segitu problema ya, problematiknya dan bagaimana kemunafikan itu luar biasa.
Di mana ketimpangan itu juga masih begitu luar biasa.
Sehingga keresahan dia itulah sebetulnya jiwa dan sukmanya Indonesia.
Jadi ya wajar kalau dibilang bahwa ya melihat Wendo itu seolah melihat Indonesia.
Karena ya begitulah Indonesia ya.
Orang yang selalu resah gitu kan si Wendo gitu.
Dan itu termanifestasi dari perilakunya, jokesnya, hasil karya sastra.
Tapi bedanya kalau politisi itu kalau resah sedikit terus maki-maki gitu kan.
Kayak orang stres itu kan. Kalau dia dengan senyum.
Kalau Anda sebagai politisi apa yang bisa Anda dapat?
Ini kali ini kan Anda pernah jadi politisi.
Kalau saya dianggap bukan politisi.
Polisi itu sambilan dia. Politisi.
Ya itu antara politikus dan banyak yang poli dan tikusnya itu. Gitu.
Nah, kalau politisi sebetulnya kan the art of seni untuk membuat orang percaya, seni untuk mempengaruhi dan seterusnya.
Di sini nggak perlu kok ya.
Di sini yang paling penting kan ya itulah. Kenapa saya dekat sama Mendo karena apa ya?
Satu persinggungan yang sama tuh.
Bahwa bagaimana memuliakan kemanusiaan itu menjadi kerja besar bersama yang selalu kita bicarakan.
Ya.
Masih sakit pun ya.
Dalam perasaan sakit pun dia masih membicarakan.
Kok koyo ngene to ya.
Nah, sambil dicerita Mas Eros, katanya Mas Eros juga sempat menjenguk Mas Wendo ketika sedang sakit.
Boleh ditampilkan nggak fotonya?
Kita punya kenang-kenangan ini, saya juga nyolong dari Twitternya Mas Ari nih.
oh bukan bukan satu lagi
Ini yang viral.
Iya, ini yang membuat viral dan.
Tapi bagus menangkal hoax juga Mas Ari ya waktu itu.
Iya, tapi juga banyak.
Ini pada saat ini udah nggak. Mas Eros, apa yang bisa
Udah nggak bisa bicara terlalu banyak, dia cuma bisa menggerakkan dikit-dikit ya.
Dan di situlah saya melihat window, apa ini window yang saya lihat itu ya.
Masih bisa merespon apa namanya?
Oh, masih, masih, masih.
Tapi nggak terlalu ceria lagi ya.
Di situ saya baru pertama kali melihat ya bahwa Wendo itu nggak tahu, mungkin sudah terasa ya waktunya dekat ya.
Itu nggak seperti window biasanya.
Dan inilah buat saya itu.
Terlihat luka Indonesia itu di wajahnya dia semua.
Nah, kalau mau lihat Indonesia sekarang itu ya kayak dia itu.
Terbaring, luka, kayak seperti itu.
Orang-orang melihatnya kok selalu pendekatannya kok pesimistis.
Dan Wendo mempelopori itu salah satunya.
Jadi merayakan Indonesia, merayakan Arswendo, termasuk duka Indonesia juga dukanya.
Mas Hari, boleh ditampilkan nggak fotonya dengan Mas Hari?
Banyak orang di beberapa waktu belakangan orang menyorot betul Mas Hari dan aktivitasnya dengan.
Foto ini sebetulnya kan ada di grup grup itu mengabarkan macam macam ke Mas Wendo.
Terus saya unggah ini, saya pikir ini harus dijawab.
Ini kok ada yang mengabarkan, ada yang koma dan sebagainya.
Saya nggak lupa bahwa media sosial sekarang itu main hajar aja.
Gitu.
Ada yang memberitakan meninggal, Mas Windu itu.
Lah itu kan saya menjadi sangat merasa bersalah kepada keluarganya.
Karena justru saya yang bilang sama teman-teman tuh, Mas, bahwa jangan diunggah ya foto ini Mas Rindu.
Saya yang karena semangat, terlalu semangat mau apa menjelaskan, menjadi viral. Malah.
Ada Mbak Tiara, ada di situ ada Mbak Titul, ada Mbak Agnes terutama.
Saya kan jadi.
Itu HP saya selama 2 minggu saya matikan.
Saya karena banyak yang nelpon gitu.
Nah, ini satu kesempatan juga saya kemarin juga.
Saya sampai menangis kemarin di depannya jenazah itu.
Karena apa? Apa ya, Mas Wendo itu kan orang yang tidak seperti itu gitu.
Yang tadi dibilang Mas Sobari, dibilang gembira itu iya.
Mas Wendo itu boleh dibilang bahwa dia itu adalah raja minyak yang rendah hati.
Nah, itu gimana tuh? Raja minyak yang rendah hati itu.
Raja Minyak Engdarati itu kalau punya duit.
Ya, dan selalu punya duit.
Siapa pun dikasih. Siapa.
Meskipun suka sambat katanya ke Kang Sobari.
Oh, itu sambat karena dia supaya terlalu sering ngasih dia, itu aja.
Tapi iya, rendah hatinya begini.
Misalnya gini, misalnya saya datang ya.
Mas, mbok saya minta duitnya 1 juta lah.
Wah ya gak punya uang saya.
Ya udahlah, saya akan nawar misalnya.
Aja lah, Mas. Nah, 500.
Ada. Gitu.
Nah, dia buka gitu.
Kasihnya 3 juta. Gitu.
Dan itu bukan hanya saya loh.
Siapa pun yang sambat sama dia, yang minta uang sama dia, pasti dikasih.
Itu keluarganya tahu nggak tuh, Mas Ari?
Pasti tahu lah.
Tapi kalau Eros tidak mungkin sambat lah.
Kalau Mas Eros nggak mungkin sambat.
Tapi tahu.
Hari yang sering sambat.
Dan Mas Wendo seperti itu.
Dan sampai saat-saat terakhirnya Anda kan juga terus menemani segala macam.
Ya, dan saya menyesal gitu.
Kemudian saya merasa bersalah.
Saya nggak bisa ketemu Mas Windo lagi.
Itu yang membuat saya menangis.
Yang paling penting tuh, saya terima kasih lah sama Trans TV ya.
Ya menayangkan ini.
Satu, kalau orang Jawa bilang, kalau Anda mau merasakan sakjatining urip.
Nah, contoh Lawendo.
Apa maksudnya, Mas Ernest?
Ya, sejatinya kehidupan atau hidup itu seperti itu seharusnya dimaknai.
Dia secara perfect memaknai kehidupan sebagai orang Indonesia.
Satu contoh gini, ini saya pakai kaos nih, petarung kehidupan nih.
Adem.
Ini petarung kehidupan ini.
Jadi saya itu kan sama dia nggak mungkin lah saya kasih kaos.
Enggak gini, saya ke Madiun waktu itu ya. Ada.
Saya menginikan anak-anak beranteman itu, anak-anak jalanan, saya kumpulkan.
Saya kasih namanya Petarung Kehidupan.
Mas Windu itu selain ngasih sponsor lah, sponsor duit lah dia pasti.
Mas Heri ada di mana?
Di Madiun, Mas.
Nggak usah itu mesti nggak punya duit kan saya.
Pasti itu lah.
Nah, ini anak-anak petarung kehidupan ini pekan lalu dari 7 yang tanding Muay Thai di Porprov Jatim juara semua.
Dan mereka saya sampaikan ini adalah bentuk rasa terima kasih teman-teman yang dari jalanan naik ring menjadi juara.
Dan Arswendo berkontribusi untuk bangsanya, untuk negaranya dengan cara yang sesimpel seperti ini.
iya seperti ini
Penulis.
Kita akan bicara mengenai karya-karya Arswendo, karya jurnalistiknya, karya apa namanya sastranya.
Apa yang tidak hanya populer dan indah dinikmati, tapi juga punya makna yang mungkin bisa merubah.
Tadi jurnalisme yang agak saru juga itu juga kita itu bagian dari apa kehidupan Darsono.
Kita akan bahas itu.
Usai jeda, tetap bersama kami.
Nah, tadi kita sudah mendengar bagaimana penuturan, apa namanya, kesaksian tentang sosok Arswendo dari berbagai macam perspektif.
Karena Arswendo itu Indonesia.
Jadi perspektifnya juga banyak, ceritanya banyak, ada plus minusnya.
Tapi kalau kita bicara mengenai Arswendo sebagai seorang budayawan, seorang sastrawan, seorang jurnalis yang handal gitu.
Saya mau ke Mas Butet dulu.
Mas Butet, karya-karya Arswendo, apakah hanya sekedar populer saja? Apakah punya makna yang khusus?
Atau punya dampak yang mungkin secara langsung atau tidak langsung, oh iya ya, kita rasakan betul gitu.
Ya jelas, semua karya dia juga seluruh tindakan Pak Ndo itu.
Itu inspirasi untuk Indonesia, terutama dalam hal mempercayakan kepada anak-anak muda.
Itu benar lah itu.
Jadi anak-anak muda itu diberi kesempatan seluas-luasnya, meskipun bego-bego dikit gitu dikasih kepercayaan.
Lalu dia mengembangkan diri dan akhirnya jadi orang.
Jadi banyak kawan-kawan seangkatan saya yang kemudian jadi dikenal sebagai budayawan, bintang film, penyanyi atau apa pun, penulis.
Itu karena awalnya dikasih kepercayaan sama Pak Ndo. Nah,
Saya ini pada usia sekitar 24-25 itu sebagai tukang gambar yang sudah punya keluarga.
Dikasih kesempatan dan diberi honor yang lebih pantas dari seluruh media yang ngasih saya honorarium.
Tulisan juga begitu.
Jadi terutama memberikan kepercayaan kepada anak-anak muda.
Indonesia itu masuk isinya semua orang-orang tua kayak Ayat Mas Eros.
Kalau kita bicara karya karyanya Mas Arswendo gitu, Mas Butet.
Signaturenya apa yang betul betul melekat gitu?
Apakah misalnya ada bicara mengenai kebudayaannya atau Indonesia itu bagaimana melihat Indonesia?
Apakah keberagamannya atau misalnya anti korupsinya, hal-hal yang sangat prinsipil gitu.
Mas Windoyo itu kalau bikin satu dialog-dialog yang cerdas itu.
Tidak ngomong yang gede-gede, tidak ngomong kebudayaan.
Tapi itu menjelaskan satu karakter dan satu sikap.
Ini yang membedakan dengan anak-anak yang baru belajar nulis itu.
Ngomongnya kata milih kata yang aneh-aneh, gede-gede, tapi
Dan justru malah kata-kata yang subtil itu punya makna yang terasa gitu ya Mas Butet ya.
Lebih mudah dicerna, lebih mudah dipahami.
Itu sangat sehari-hari.
Pilihan katanya semua kita kenal, nggak aneh-aneh.
Tapi begitu itu terangkai menjadi satu peristiwa.
Kita baru ngerasain gitu.
Ora kelingan, ora nggak dikasih ngerokok.
Iya, kalau gitu kita mau balik ke seniman Jakarta dulu.
Saya mau yang menarik, saya tadi Mas Butet mengatakan.
Mas Arswendo tuh gak usah yang ribet-ribet.
Sesuatu yang sangat simpel.
Candaannya, tulisannya, tapi begitu mengena.
Kalau dirangkai itu begitu mengena.
Saya mau munculkan sebuah video dialog dialog singkat ya Mas Hari.
Dengan Mas Arswendo beberapa waktu yang lalu.
Boleh dihadirkan?
Bagaimana Arswendo membaca atau melihat situasi situasi terkini?
Sebetulnya pemerintah itu pro rakyat apa enggak sih, Mas?
Pro rakyat miskin maksudnya.
Pasti pro banget.
Kenapa?
Mas Hari meragukan itu?
Lah kok kalau pro rakyat miskin kok impor daging di stop? Ayo.
Justru karena itu berarti pro rakyat miskin.
Rakyat miskin tidak mampu beli daging.
Saya ini prihatin. Kemarin itu waktu mediasi dengan DPRD.
Begitu dimaki.
Loh, ya biarin aja.
Itu dimaki.
Sama maling itu memang nggak pernah rukun.
Indonesia ini bersyukur, Mas.
Kayak judul lagu Indonesia Ya. Ini bersyukur, bersyukur.
Karena Koruptor-koruptor sudah berhasil diberantas.
Rakyat sudah berhasil hidup sejahtera.
搿个是大
Jadi langkah kita sekarang adalah dibanyakin tidurnya.
Nah, supaya bisa mimpi kayak tadi.
Kemarin itu Menkumham kan dianggap berpihak.
Jangan bersikap seperti begal politik.
Kan ada petuah di antara para begal itu.
Mas Ari, ini lihat.
Ini cara Arswendo memandang problematika yang kompleks sekali gitu.
Ini kan kompleksnya bicara Ahok dan DPRD.
Bicara Menkumham, bicara korupsi.
Menjadi sederhana.
Dia fasih sekali.
Menyampaikan hal hal dengan bahasa rakyat.
Yang bisa dimengerti oleh rakyat.
Tetapi bukan berarti dia tidak serius.
Lagu Harta Berharga itu.
Lagu Keluarga Cemara itu ya.
Konteksnya itu adalah.
Bukan keluarga yang kita ini kan ya.
Keluarga itu adalah karya yang paling membahagiakan kita.
Jadi keluarga itu adalah karya yang paling hebat.
Dibanding novel kita, film kita.
Hal-hal yang sederhana seperti itu ya.
Yang kemudian menyentuh banyak orang.
Jadi itu yang saya lihat dari dia ya.
Termasuk kritik-kritiknya, cara dia mengkritik dan memandang.
Tapi kalau ngelihat Kang Sobari.
Kalau melihat kayak gitu kan.
Itu ngomongin korupsi ada.
Rata rata saja atau
Punya makna yang lain gitu.
Bagaimana cara Arswendo memandang problematika?
Hal yang kompleks sekali gitu.
Korupsi misalnya, keberagaman misalnya.
Saya kira Arswendo itu.
Jadi nggak usah terlalu serius.
Arswendo itu tukang ketawa.
Jadi tidak dipikir persoalan serius itu tadi dibikin menjadi joke.
Menjadi parodi kehidupan.
Tidak dipikir dengan frame-frame yang aneh-aneh itu.
Tidak didefinisikan seperti orang-orang kayak Eros yang sekolah.
Tidak didefinisikan, tapi diwujudkan dalam petak-petak persoalan.
Dan yang penting menjadi ketawa.
Bukan berarti nggak serius memandang problematika korupsi misalnya.
Cara dia, cara untuk berserius itu ya ketawa itu.
ketawa adalah cara bagi dia yang ketawa
Ketawa adalah cara bagi dia yang paling serius dan paling sehat.
Daripada pura-pura serius.
Tetapi toh tidak memecahkan apa-apa.
Masalah tidak kurang.
Sudah serius, sudah keringatan, nggak ada hasil.
Mending dibikin ketawa.
Karena kehidupan ini parodi.
Kekuatan Arswendo di situ.
Dia tidak pernah berpretensi menampilkan sebagai orang Katolik yang soleh gitu.
Enggak, dia enggak doyan.
Menampilkan hal hal kayak gitu karena.
Urusanku itu menampilkan persoalan dalam humor.
Nah, humor itu terserah.
Itu mau dianggap filsafat.
Mau dianggap itu keluhuran agama.
Mau dianggap itu gambaran dari kehidupan rakyat yang.
Yang apa adanya atau apa.
Arswendo nggak punya pretensi untuk supaya begini, supaya nggak ada.
Termasuk ketika dia menjadi pimpinan redaksi banyak sekali media-media penting gitu. Itu.
Itu juga termanifestasi.
Kan ada yang bilang dia di term jurnalisme agak saru katanya.
Kemudian apa namanya cerita ceritanya, karya karyanya.
Tapi gini ya, di dunia politik aja contohnya ya.
Nggak mungkin politisi yang handal dan hebat itu ya.
Dia nggak akan menjadi kalau dia nggak akan ada sense of humor. Gitu ya.
Kayak contohnya Gus Dur ya.
Gus Dur sangat humorik.
Tapi kan persoalan itu diselesaikan ya, dibentangkan segala sesuatu seperti yang kata Hari Subari tadi ya.
Jadi kalau saya lihat orang sering melihat kenapa sih harus bicara seperti profesor ya.
Sementara profesor banyak juga orang nggak ngerti apa yang diomongin.
Nah, dia mengambil bahasa yang sangat sederhana, tapi itu yang substantif.
Tapi Mas Wendo punya concern yang serius untuk misalnya bicara anti korupsi.
Bicara keberagaman tadi seperti yang Anda kata kemanusiaan.
Iya dong, dia sering bicara sama saya soal itu.
Dan contohnya ya.
Harus diakui bahwa tabloid Monitor itu salah satu tabloid yang pada saat itu ya, pada masanya.
Banyak membuat pembaca atau publik yang menjadi lebih pinter gitu.
Lebih memahami kehidupan gitu ya.
Meskipun dianggap agak saru katanya gitu.
Apa sih pengertian saru gitu kan?
Itu kan Saru hanya orang saja yang memang otaknya kotor.
Kalau kita apalagi di masyarakat Jawa.
Contohnya gini aja.
Kalau lihat anda ke candi itu kan.
Banyak tuh ya gambar-gambar.
Kayak Kama Sutra digambarkan itu.
Enggak, itu kehidupan real kok.
Nah ini ya.
Banyak orang yang tidak berani menampilkan apa adanya.
Tidak berani sederhana.
Dikiranya sederhana itu cetek.
Semakin kita menghayati, memahami dan tahu akan kehidupan.
Semakin dia sederhana dalam mengungkapkan banyak hal.
Biasanya orang yang tidak menguasai banyak hal.
Itu bicaranya kompleks, waduh.
Wah, yang kita sendiri nggak ngerti.
Rumusannya kesederhanaan itu tidak sederhana.
Kesederhanaannya tidak sederhana.
Tapi kalau break itu kayaknya sederhana.
saya harus break dulu
Supaya kita lanjutkan kesederhanaan saja.
Kami akan segera kembali.
Kalau tadi kita sepakat semua di sini.
Memandang suatu hal yang serius, yang kompleks.
Yang dengan tidak bahasa yang susah.
Tapi dengan bahasa bahasa yang ringan.
Tapi punya makna gitu.
Pernah seserius itu nggak?
Apa namanya politisi kalau kata Mas Eros tadi.
Seserius orang-orang para demonstran gitu misalnya.
Tahun 2017 yang lalu.
DPR itu mau memberikan angket ke KPK.
Kita bikin, saya serahkan ke SIS.
Sis itu kan banyak itunya.
Dengan Mas Budi itu juga ikut ya.
Dia turun di KPK.
Kita temuin kepala KPK.
Dan kita sampai diundang.
Apa bukan diundang, diperiksa Bareskrim.
Iya, karena tidak.
jadi mau satu satu
Diadukan oleh DPR kita menghina.
Karena Mas Windu kasih judulnya Indonesia Waras gitu loh.
Jadi mereka merasa gila sendiri.
Dan kita dilaporkan.
Itu Mas Wendo ya.
Jurnalisme dia sebenarnya bukan jurnalisme saru sebetulnya.
Bermain memainkan konotasi di dalam otak kita.
Yang memang sudah jorok itu dikeluarkan sama dia gitu.
Sebenarnya inherent aja, sesuatu yang manusiawi.
Jurnalisme yang saya kelola dan Mas Indo di Bintang Indonesia.
Itu namanya jurnalisme kasih sayang.
Jurnalisme kasih.
Jurnalisme kasih sayang.
Terus juga misalnya begini ya.
Baca saja misalnya.
Dua ibu atau.
Mas Windu itu sangat memuliakan perempuan.
Sangat memuliakan keluarga.
Banyak perempuan-perempuan cantik di luar kita.
Kita bisa dapetin.
Semudah apa pun, secantik apa pun.
Tidak bisa mengalahkan sejarahnya istri kita.
Dan saya kira seperti itulah Mas Wendo menjelaskan.
Hal-hal yang rumit itu menjadi.
Yang kemudian buat saya itu cepat gitu loh.
Seperti bagaimana Mas Arswendo ketika dia menghadapi masalah.
Ketika masalah tabloid monitor tentunya.
Dia merasa.
Bahwa ada satu orang yang punya jasa besar buat dia.
Dan punya arti sampai terakhir-terakhir saya ngobrol sama dia.
Saya nggak ada yang ngalahin deh orang ini.
Boleh ditambahkan nggak kesaksiannya Mas Arswendo tentang ini?
Kalau dulu ya saya 26 tahun yang lalu ya.
Itulah kasus saya itu.
Seperti yang dialami Ahok sekarang ini.
Yang itu saya alami.
Di gedung yang sama, di gedung pengadilannya seperti
Seluruh Indonesia satu-satu yang bela cuma Gus Dur.
Apa yang dilakukan Gus Dur waktu itu?
Membela seperti apa membela?
Bela sampai beliau itu dihakimi.
Dikumpulkan disalah-salahin kurang lebihnya begitu.
Persis kayak begitu.
Saya nggak belain kamu.
Tapi ini ada yang tidak benar.
Cuma gitu doang.
Dan ini yang menariknya, Bud ya.
Setelah saya keluar.
Saya itu kepengen mengucapkan terima kasih kepada Gus Dur.
Nyari kesempatannya susah.
Akhirnya ada seminar di Bentara Budaya.
Keluar tuh keluar penjara maksudnya?
Ya, saya udah bebas.
Sudah 3 tahun sekian lah.
Ada seminar mengenai teater populer itu.
Karena saya kan wah bagaimana.
Berusaha mendekat ke beliau.
Saya cium tangan gitu.
Saya, ya Gus Dur lupa sama saya.
Tahu nggak, Bud?
Jalan gitu, berhenti, noleh.
Kalau baumu aja, tapi bahasa Jawa.
Nah, ambumu aku ngerti toh, As.
Itu yang nggak pernah.
Itu yang nggak mungkin akan dia lupakan katanya dalam pengakuannya dia.
Saya mau terakhir karena waktu kita nggak banyak.
Mas Arswendo terlalu banyak.
Karena kecuali Anda bisa merayu Pak Isadi nanti.
Tapi saya mau ke Mas Butet dulu yang ada jauh di sana.
Mas Butet yang terakhir dari Anda.
Bagaimana cara paling mudah?
Cara paling baik mengenang Arswendo.
Dan bagaimana Arswendo mengungkapkan kegelisahannya.
Sehingga punya makna buat banyak orang.
Untuk menjadikan Pak Wendo hidup dalam diri kita.
Terutama para seniman.
Ingat aja pesannya sangat sederhana.
Kita boleh nakal-nakal dikit tapi tetap sudesi.
Sukses dengan satu istri.
Itu aja udah.
Detik dari Anda.
Mas Eros, apa pesan Anda terakhir?
Pesan saya cuma satu aja.
Kepada semua kawan kawannya atau yang lain ya.
Terutama yang muda-muda ya.
Cobalah kenali, gali siapa itu Arswendo.
Insya Allah Anda lebih mengenal Indonesia.
Itu buat kaum milenial.
Jadi mengenal Indonesia, mengenal Arswendo.
Sama dengan mengenal Indonesia.
20 detik dari Anda.
Arswendo itu senang.
Membuat segala hal menjadi gurauan.
Mayoritas dari gurauannya itu dalam konteks yang tepat.
Tapi ada yang tidak tepat.
Ketika kita lagi ruwet atau apa.
Dan dia bikin gurau.
Akhirnya dia juga lupa.
Karena dia tidak pernah ruwet.
Orang lain ada yang ruwet.
Tidak dibikin guru-guruan yang aneh-aneh begitu.
Nah, kita tidak bisa itu.
Tidak selalu bisa menerima.
Dengan baik.
Nah, dia lupa bahwa orang bisa ruwet.
Tetapi dia tidak pernah ruwet.
Seruwet apa pun dia ketawa.
Dia tidak pernah ruwet.
Menurut saya itu sebuah kelebihan.
Lagi ruwet kok bilang nggak ruwet.
Yang ruwet adalah durasi kita semakin ruwet.
Terima kasih Mas Kang Sobari.
terima kasih mas ari
Terima kasih Mas Eros.
Terima kasih Mas Butet.
Yang ada di Yogyakarta memang nggak ada habisnya.
Kalau kita bicara Arswendo.
Kita sepakat semua di sini.
Kalau kita ingin merayakan Indonesia.
Kita akan merayakan juga Arswendo.
Kenal Indonesia, mengenal Arswendo.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Arswendo Atmowiloto memang sudah tiada.
Tapi spirit hidupnya dalam berkarya.
Dan mencintai negeri ini.
Tak akan lekang dimakan usia.
Seperti yang pernah dikatakan Arswendo di sini.
Bahwa hidup mungkin memang banyak pilihan.
Dan itu terjadi berulang kali.
Yang mana pun asal tak perlu kau sesali nanti.
Telah memilih menjadi Indonesia sejati.
Yang mencintai negeri ini.
Seperti dia mencintai dirinya sendiri.
Dan itu tak pernah ia sesali.
Sampai ia akhirnya kembali.
Kami akan hadirkan kembali.
Rasa Arswendo untuk Anda malam hari ini.
Pilihlah sebelum terlambat.
Hidup adalah pilihan.
Tentu bagi yang punya dan bisa.
Milih pergi ke mana atau jadi apa.
Tapi bagi sebagian orang.
Hidup adalah keterpaksaan.
Karena dia tidak bebas menentukan pilihan.
Terpaksa tipu-tipu diri mengatakan bahwa.
Kebenaran ini diberikan lewat mimpi.
Dan yang tidak mengikuti akan rugi.
Ditelan masuk bumi hidup-hidup.
Hidup mungkin memang banyak pilihan.
Dan itu terjadi berulang kali.
Tidak menjadikan kamu menyesali nantinya.
Sebab pilihan sesat tidak bisa diralat.
Dan sekarang ini masih ada waktu.
Untuk bertindak sehat.
Sebelum semuanya terlambat.
Ini bukan bagian dari puisi.